Ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan kepada semua pihak.
Seluruh anak bangsa yang telah membantu proses upaya pembebasan ini.
Baik yang formal maupun yang informal.
Ucapan terima kasih terutama juga saya tujukan kepada pemerintah Filipina.
Tanpa kerja yang baik, tanpa kerja sama yang baik,
Upaya peletasan tersebut tidak mungkin membuahkan hasil yang baik.
Dan saat ini kita masih terus bekerja keras untuk pembebasan 4 ABK WNI yang lainnya.
Di samping upaya pembebasan sandera,
Satu isu yang lain yang perlu mendapatkan perhatian adalah keamanan di perarian perbatasan.
Dan wilayah sekitarnya.
Oleh karena itu, akan diadakan pertemuan pada tanggal 5 Mei ini.
Yang akan bertemu adalah Menteri Luar Negeri, Panglima TNI.
Menteri Luar Negeri dan Panglima dari Malaysia, Filipina, dan Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.